Selamat malam, tes wawasan kebangsaan yang diadakan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Sebagai bagian dalam fase pengalihan status menjadi aparatur sipil negara atau ASN.
Telah berujung polemik.
Sebagian pihak menuding jika tes tersebut telah dipakai sebagai alat.
Untuk melemahkan kinerja lembaga antirasuah.
Lalu kenapa tes wawasan kebangsaan itu menjadi penting dijalani oleh pegawai KPK?
Inilah topik Indonesia Forward malam ini.
Presiden Joko Widodo akhirnya memberikan tanggapan terkait dengan status 75 pegawai KPK.
Yang dinyatakan tidak lulus dalam tes wawasan kebangsaan.
Tes wawasan kebangsaan itu menjadi bagian dalam fase pengalihan status.
Menjadi aparatur sipil negara atau ASN.
Presiden berpendapat ketidaklulusan pegawai KPK dalam tes itu.
Tidak serta-merta dapat menjadi dasar pemberhentian yang bersangkutan sebagai pegawai KPK.
Presiden meminta kepada seluruh pihak, mulai pimpinan KPK,
Menteri Pan-RB, serta Badan Kepegawaian Nasional untuk memberikan rancangan solusi.
Bagi ke-75 pegawai KPK yang dinyatakan tidak lulus dalam ujian.
TWK yang mengacu kepada pertimbangan MK.
Dalam putusan pengujian Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2019 tentang perubahan Undang-Undang KPK.
Komisi Pemberantasan Korupsi KPK harus memiliki SDM SDM terbaik.
Dan berkomitmen tinggi dalam upaya pemberantasan korupsi.
Oleh karena itu, pengalihan status pegawai KPK menjadi
Aparatur sipil negara (ASN) harus menjadi bagian dari upaya.
Untuk pemberantasan korupsi yang lebih sistematis.
Hasil tes wawasan kebangsaan terhadap pegawai KPK hendaknya.
Menjadi masukan untuk langkah-langkah perbaikan KPK.
Baik terhadap individu-individu maupun institusi.
dan tidak serta mertabat
Dan tidak serta.
Merta dijadikan dasar untuk memberhentikan 75 pegawai KPK.
Yang dinyatakan tidak lolos tes.
Kalau dianggap ada kekurangan, saya berpendapat masih ada peluang untuk memperbaiki.
Melalui pendidikan kedinasan tentang wawasan kebangsaan dan perlu segera dilakukan langkah-langkah perbaikan pada level individual maupun.
Presiden Joko Widodo akhirnya
Buka suara terkait polemik status

Dinyatakan tidak lulus dalam tes wawasan.
Kebangsaan. Presiden menegaskan.
Jika hasil tes wawasan kebangsaan.
Hendaknya menjadi masukan untuk langkah-langkah.
Perbaikan KPK. Lalu mengapa
Tes wawasan kebangsaan ini penting.
Dilakukan dan apa kaitan tes
Kewawasan kebangsaan dengan nilai-nilai.
Integritas yang harus dimiliki oleh
Pegawai KPK. Dan untuk membedahnya,
Sudah hadir di studio.
CNN Indonesia.
Baik, Romo, ini nanti juga akan.
Bergabung bersama kami.
Pakar hukum pidana Bapak.
Agus Surono yang nanti akan bergabung.
Melalui sambungan Zoom. Dan
Kita akan ke Romo terlebih dahulu. Romo,
Ini alih status pegawai.
KPK belakangan banyak.
Menuai sorotan sekali ya, apalagi.
Tadi juga Pak Jokowi sudah.
Memberikan statementnya begitu bahwa.
Ini adalah hal-hal.
Atau langkah-langkah yang untuk
Memperbaiki KPK begitu, bukan.
Untuk menjadikan polemik. Bagaimana?
Tanggapan Romo? Ya, menurut saya apa yang dikatakan
Presiden Jokowi bijak ya, karena.
Diri memberi solusi ya. Karena
Memang untuk menjadi pegawai negeri itu kan.
Syaratnya harus lolos salah.
Satu tesnya adalah wawasan kebangsaan.
Dan banyak memang.
Teman teman yang mau.
Masuk pegawai negeri itu gagal.
Dulu untuk alih status.
Yang dari karena dulu kan.
Bukan pegawai negeri mau jadi pegawai negeri.
Sudah setahun lebih.
Itu pun banyak yang gagal. Jadi.
Sebenarnya kan itu.
Terjadi dalam hal yang.
Mekanisme biasa. Tetapi.
Yang dilakukan terobosan Pak Jokowi.
Menurut saya ya cukup bijaksana.
Perlu ada hal prosesnya.
Bagaimana pembinaan lebih lanjut kan.
Dan itu memang pegawai.
Negeri ada tahapan-tahapan.
Dalam prosesnya itu yaitu.
Mengenai ideologi itu selalu.
Dilakukan. Jadi menurut saya.
Solusi ini sudah tepat.
Ya sebenarnya sudah tidak perlu lagi.
Diperpanjang karena presiden.
Sudah mengambil keputusan secara bijak.
Dan menurut saya ya itu.
Solusi yang terbaik. Jadi sebenarnya.
Ini hal yang biasa begitu ya.
Dikatakan Pak Jokowi.
Untuk ke depannya.
Dikasih, maka presiden memberikan.
Discretio. Discretio itu pengambilan.
Keputusan di mana presiden mengatakan.
Dicarikan solusi terbaik.
Baik yaitu mereka dibina.
Lebih lanjut. Itu kan solusi.
Jadi sebenarnya kan sudah.
Ketemu solusinya, jadi nggak perlu lagi.
Dipolemikan menurut saya.
Tapi kalau kita melihat KPK ini kan sebagai
Lembaga independen. Apakah
Kemudian nantinya pegawai KPK menjadi
ASN ini tidak bertabrakan atau
Tidak masalah begitu?
Ya sebenarnya tidak dong, karena kan gini loh.
Kalau kita bicara tentang tugas dan fungsinya.
Untuk KPK itu kan.
Dua fungsi, pencegahan.
Dan pemberantasan korupsi.
Kalau dua dijalankan secara konsisten.
Kan nggak ada tugas, nggak ada.
Hal yang perlu kita khawatirkan.
Toh selama ini KPK juga.
Menjalankan fungsi dan tugasnya kan.
Jadi menurut saya justru.
Ini momentum juga bahwa.
Sebenarnya alih status.
Ini tidak mengubah fungsi dan tugasnya.
Lihat saja dalam suatu proses dan.
Saya yakin kok KPK tetap menjalankan.
Tugas dan fungsinya dengan baik.
Baik, jadi kita.
Lihat apa fungsi dan.
Apa yang dilakukan oleh.
KPK ini dan kewenangannya.
Ya, maka memang.
Pencegahan korupsi itu kan tidak hanya penindakan.
Tapi pencegahan. Nah, maka
Pengujian harus dibikin sistemnya, sistem.
Pencegahannya, sistem mulai.
Bagaimana supaya korupsi itu.
Bisa dicegah secara dini misalnya.
Harus jelas misalnya dalam hal.
Pencegahan proyek-proyek itu.
Maka harus ada mekanisme lelang yang jelas.
Kemudian harus ada.
Sistem warning sebelum itu.
Terjadi dan itu bisa dilakukan kan.
Proses sejak awal itu harusnya.
Memang ke depannya.
Pencegahan sangat penting. Jadi pencegahan itu.
Menjadi kunci dari keberhasilan.
Pemberantasan korupsi. Maka pencegahan.
Itu bisa dimulai dengan pendidikan.
Mulai dari keluarga, mulai.
Bagaimana edukasi masyarakat.
Tidak lagi menyuap, tidak lagi.
Menyalahgunakan kekuasaan itu kan harus.
Ada yang namanya pendidikan nilai.
Di dalam keluarga, nilai dalam.
Masyarakat sehingga ke depan memang.
Pencegahan korupsi itu harusnya.
Menjadi bagian dari sistematis.
Di mana menjadi kesadaran bersama publik.
Jadi kalau publik mulai kesadaran.
Bahwa menyuap, melakukan.
Tindakan ini sesuatu yang.
Secara moral itu bertentangan.
Dengan nilai-nilai keadilan, nilai.
Kemanusiaan, maka dengan sendirinya.
Korupsi itu bisa dicegah.
Kalau ada kesadaran kolektif publik.
Nah, ini yang harusnya menjadi.
Concern kita bersama.
Berarti sebenarnya nilai-nilai yang tadinya harusnya.
Ada sebagai warga negara Indonesia.
Itu di tes itu ada semua itu ya, Romo?
Nah kalau tes itu kan.
Macam-macam ya. Kadang-kadang kan.
Menyangkut tes itu kan tidak hanya menyangkut.
Kita memahami tentang.
Bagaimana dinamika hidup.
Berbangsa bernegara, tetapi juga kadang-kadang.
Lahirnya Pancasila kapan? Kadang-kadang kan kita.
Lupa. Kadang-kadang kan kita karena kita.
Menganggap wah tes ini.
Paling-paling pengetahuan kita.
Karena kita tidak diasah, kadang-kadang kan.
Lupa hal-hal yang sebenarnya tidak pernah.
Memang sederhana, tetapi karena itu banyak.
Dan waktunya terbatas.
Kadang-kadang orang mengalami.
Kegagalan di situ dari cerita-cerita.
Pegawai yang lolos itu dia cerita.
Lima kali dia melamar pegawai negeri.
Baru yang kelima ini lolos.
Ada yang 7 kali katanya dia.
Itu awalnya memang yang paling.
Berat katanya mereka adalah tes.
Wawasan kebangsaan ini. Karena banyak.
Soalnya, kedua dia tidak.
Menyangka. Ketiga ya mungkin.
Nganggap remeh katanya dia.
Menurut teman-teman yang lolos.
Kemarin yang kadang-kadang.
Tidak bisa ini dipakai ukuran.
Jadi terus akhirnya orang belajar.
Setelah berkali-kali mereka.
Sebenarnya Romo hubungannya dengan pemberantasan korupsi.
Apa hubungannya kemudian tes?
Wawasan kebangsaan ini dengan.
Dengan bagaimana kemudian nanti.
Pegawai KPK itu memberantas korupsi?
Jadi gini, ini kalau dihubungkan.
Ya nggak ada hubungannya. Karena wawasan.
Kebangsaan ini kan tes.
Orang untuk menjadi pegawai negeri harus.
Melalui proses itu. Lah, pemberantasan.
Korupsi itu kan upaya.
Untuk mencegah bagaimana.
Negara tidak mengalami kerugian.
Korupsi itu kan tindakan.
Publik gitu loh. Jadi kalau kita bicara korupsi.
Ini kan penyalahgunaan, bisa menyalahkan.
Terus bermain mata mengatur proyek.
Yang merugikan negara. Ini kan.
Ranah hukum. Maka sebenarnya.
Dalam penindakan korupsi kan.
Apa? Pencegahan. Maka
Sistemnya dibangun. Sistem.
Sistem bagaimana pengawasan.
Itu yang harusnya dibangun sehingga.
Dengan penggunaan teknologi seperti ini.
Bisa dibikin sistem. Tetapi.
Pencegahan korupsi itu.
Akhirnya kepada individu orangnya.
Kalau seseorang itu.
Apa pun teknologi, kalau orang
Sudah tidak punya.
Moralitas ya gampang tergoda.
Jadi ini kan sebenarnya perlu.
Pengawasan. Lah, bagaimana?
Pengawasan itu yang harus.
Dibangun sistem pengawasannya.
Lah bagaimana membangun? Ya harus ada.
Sistemnya dibangun yaitu dari.
Paling utama membangun kesadaran hidup.
Jujur itu dalam keluarga.
Kalau keluarga sudah dibangun karakter.
Jujur, orang merasa kalau.
Bukan miliknya itu dosa.
Ya, orang punya suara hati.
Karena tanpa itu sulit.
Karena teknologi juga bisa diakali.
Baik, Romo. Jadi tes ini juga.
Sebagai bagaimana kemudian.
Pengawasan terhadap ASN ASN.
Yang untuk berjiwa.
Kebangsaan. Lah, tapi ASN itu kan. begitu ya,
Selalu ada kan tahapan-tahapan kan.
Sebab status kebangsaan ini.
Kalau dalam proses orang rekrutmen karena.
Saya banyak jadikan pansel, itu kan.
Tidak semata ini, setelah lolos ini.
Ada lagi, ada tes psikologi.
Ada tes lagi.
Ditambah lagi harus.
Dia tes bersih.
Maka diawasi bahkan menunggu.
Waktu dari BIN itu bisa.
Bulan sampai 6 bulan seseorang.
Dilihat rekam jejaknya. Baik, jadi.
Sebenarnya ini bisa tes ulang begitu ya, Romo?
Kalau orang nggak lolos kemudian dia bisa.
Melamar pegawai negeri lagi. Baik, ditahan dulu.
Berikut tetaplah bersama kami di.
Anda kembali di Indonesia Forward, kita masih
Membahas mengenai bagaimana.
Pegawai KPK yang tidak lulus dalam
Tes wawasan kebangsaan. Di sini.
Sudah ada Bapak Romo.
Beni Susetyo dari.
Staf Sus Dewan Pengarah.
Badan Pembina Ideologi Pancasila.
BPIP, dan kita juga tersambung.
Melalui Zoom dengan Bapak Agus Surono.
Pakar hukum pidana.
Selamat malam, Pak Agus.
Selamat malam, Mbak.
Baik, sudah bergabung bersama kami. Terima kasih Pak Agus.
Sehat. Baik, ini kita
Sedang berbincang bersama Romo juga.
Tadi membahas bagaimana kemudian.
Dari tes wawasan.
Kebangsaan itu kemudian.
Adalah hal yang wajar.
Dan ini sudah.
Pak Agus sendiri.
Pakar hukum pidana, apakah kemudian ini sudah
Sesuai dengan prosedur, Pak Agus?
Begini, ini alih status.
Dari apa namanya pegawai.
KPK sebelumnya menjadi ASN.
Ini kan adalah merupakan.
Amanat dari Undang-Undang KPK.
Yang baru begitu ya.
Kemudian ditindaklanjuti juga.
Dengan peraturan pelaksananya.
Dan kemudian juga.
Ada peraturan internal dari.
KPK itu sendiri. Nah, tentu.
Dengan perubahan alih status.
Di dalam undang undang KPK itu kan.
Setiap ASN itu.
Beralih status menjadi ASN itu kan.
Tentu harus memenuhi kualifikasi kualifikasi.
Tertentu. Nah, salah satu
Di antaranya adalah melalui
Mekanisme proses assessment tersebut.
Dan ini adalah tidak hanya.
Merupakan amanat dari undang-undang.
KPK dan juga amanat dari
PP, tapi juga undang-undang ASN.
Kan memang mengamanatkan.
Seperti itu begitu. Jadi status.
Kepegawaian ASN itu adalah.
Memang salah satu.
Mekanisme asesmennya adalah dengan.
Tes yang berkaitan dengan masalah.
Wawasan kebangsaan. Dan tentu ini kan.
Sesuai dengan konsensus.
Dasar kehidupan berbangsa dan bernegara.
Yang kita sudah.
Sepakati ada empat konsensus.
Berbangsa dan bernegara satu.
Di antaranya adalah Pancasila, kemudian.
Undang Dasar 45 ada.
Kemudian NKRI, dan kemudian.
Bhinneka Tunggal Ika. Nah, tentu ini.
Semuanya kan berkaitan dengan hal-hal yang
Tadi di apa namanya sampaikan oleh.
Juga menyampaikan seperti itu begitu.
Memang merupakan hal yang
Harus dilakukan karena memang merupakan.
Amanat dari peraturan perundang-undangan.
Bahwa proses mekanisme.
Ini juga sudah sesuai dengan apa yang disebut.
Dengan asas-asas umum pemerintahan.
Yang baik dan juga kemudian.
Sesuai dengan peraturan perundang undangan.
Yang berlaku dalam kaitannya dengan.
Ya, jadi ini sudah sesuai.
Dengan amanat perundangan begitu ya Pak Agus.
Tapi banyak pihak kemudian.
Yang menyerang KPK bahwa tes.
Janggal. Bagaimana pandangan Anda? Apakah memang
Janggal ataukah memang sudah?
Ya kalau sudah sesuai dengan asas-asas umum.
Pemerintahan yang baik sesuai dengan peraturan.
Perundang-undangan ya tentu sudah tidak ada.
Persoalan gitu. Nah, kenapa?
Saya bisa menyimpulkan demikian.
Karena kan memang.
Kalau kita cermati dari.
Fakta yang ada misalkan dari sekian.
Peserta yang kemudian.
Mengikuti proses tersebut.
Kan yang tidak lulus beberapa.
Jumlahnya sekitar 75-an lah begitu.
Nah, artinya memang.
Kebijakan untuk melaksanakan.
Amanat dari peraturan perundang-undangan.
Sudah benar gitu ya mengenai mekanisme.
Proses assessment tersebut.
Nah, cuma memang.
Sekitar orang 75.
Yang kemudian tidak memenuhi kualifikasi.
Kan tentu kan bisa saja kemudian.
Yang tergantung dari lembaga.
KPK-nya, apakah kemudian yang bersangkutan.
Memang ingin tetap.
Tenaganya ataukah tidak kan begitu.
Nah, tentu ada beberapa.
Hal yang harus dilakukan. Kalau
Kemudian menjadi ASN yang
Tidak memenuhi kualifikasi kemudian dirubah.
Memenuhi kualifikasi, saya kira ini juga tidak benar juga gitu.
Yang menurut hemat saya.
Yang kemudian orang menganggap bahwa ini.
Ya, yang kemudian apa namanya tidak.
Sesuai dengan ketentuan peraturan.
Justru sebaliknya, saya mengatakan bahwa ini sesuai.
Dengan peraturan perundang undangan.
Dan kalau kita pahami.
Ingin apa namanya yang ingin dilahirkan.
Mekanisme assessment ini adalah untuk.
Tidak hanya menghasilkan.
Pegawai atau ASN yang
Kemudian memenuhi kualifikasi.
Dan seterusnya. Tapi yang paling penting menurut hemat saya.
Adalah bagaimana integritasnya.
Salah satu ukuran dari integritas.
Itu adalah bagaimana yang bersangkutan.
Karena sebagai warga negara Indonesia.
Tentu pada tunduk pada mekanisme.
Yang ada di dalam apa namanya.
peraturan perundang undangan di Indonesia.
Khususnya yang berkaitan dengan
Jadi ini adalah bagaimana kemudian membentuk.
Integritas para ASN nanti akan.
Saya juga ada pertanyaan ke Romo.
Bagaimana kemudian pihak
Yang menyatakan bahwa.
Ini ada kejanggalan seperti apa?
Nantikan kita akan jeda sejenak.
Tetaplah bersama kami di Indonesia Forward.
Anda masih bersama kami di Indonesia Forward.
Kita masih bersama Romo Benny.
Romo, kalau tadi kita sudah
Membahas bagaimana kemudian nilai-nilai.
Kebangsaan dan juga.
Bagaimana kemudian 75.
Dari pegawai KPK.
Ini yang tidak lolos itu ada.
Banyak faktor begitu, Benny ya.
Atau ada banyak faktor.
Yang kemudian mempengaruhi itu.
Dan juga kemudian.
Bagaimana seharusnya mereka ini menyikapi?
Ini kan proses.
Mekanisme yang sudah berlangsung lama ya.
Setiap pegawai negeri.
Yang disebut tes kebangsaan itu.
Ini kan proses ya mekanismenya.
Biasanya kan lah sebenarnya.
Ini nggak usah diperpanjang.
Karena presiden sudah beri solusi.
Karena ini alih status.
Presiden memberikan, menurut saya ya.
Sangat arif dan bijak.
Dengan mengatakan ya sudah.
Orang-orang itu mendapatkan.
Itu kan misalnya dengan pendidikan.
Mendapatkan wawasan kebangsaan.
Itu menurut saya solusi yang terbaik.
Karena itulah yang pilihan.
Yang menurut saya bijaksana.
Jadi menurut saya sudah ada solusinya.
Kok nggak usah diperpanjang lagi gitu loh.
Baik, karena ini alih status.
Kemudian tidak perlu diperpanjang lagi.
Presiden sudah memberikan solusi.
Terhadap kegelisahan publik.
Jadi menurut saya, udahlah energi kita.
Kita sekarang ini alihkan ke lain.
Karena bangsa ini kan masih banyak.
Hal yang persoalan-persoalan krusial.
Yang harus kita hadapi.
Baik, Pak Agus.
Surono, apakah masih
Bergabung bersama kami.
Pak Agus, bagaimana kemudian tadi
Tanggapan dari Romo bahwa.
Sudahlah begitu ya, ini jangan lagi.
Menjadi polemik karena.
Ini adalah alih status begitu.
Ya, pertama begini, ini kan.
Sekali lagi kaitannya dengan lembaga.
KPK itu untuk mencegah.
Dan kemudian kewenangannya tidak hanya.
Melakukan pemberantasan atau penegakan.
Di bidang tidak korupsi, tapi juga.
Pencegahan. Itu salah satu lah.
Kita harus apa namanya cari jalan.
Keluarnya. Tapi sebenarnya kan.
Banyak hal yang harus kita selesaikan.
Banyak persoalan-persoalan yang.
Sebagaimana tadi disampaikan oleh Romo Beni.
Saya sependapat gitu ya bahwa.
Hadapi tantangan-tantangan kita.
Ke depan itu banyak sekali persoalan-persoalan.
Yang lebih harus kita.
Selesaikan dalam waktu yang cepat, segera.
Mari kita satukan energi kita.
Untuk hal-hal yang kemudian.
Tidak perlu kita polemikkan gitu.
Menurut hemat saya ini.
Tidak perlu kita polemikan. Kenapa?
Demikian? Karena jadi.
Jangan kemudian persoalan persoalan.
Yang kemudian menjadi kewenangan.
Dari lembaga yang.
Memang sudah kita husnudon saja.
Sama lembaga ini.
Kita tunggu saja bagaimana.
Kemudian jalan keluar untuk.
Dengan soal 75 orang.
Itu yang tidak memenuhi.
Kualifikasi assessment, tes wawasan.
Kebangsaan tentu memang.
Ada proses ya, sudah selesai.
Sudahi saja. Kemudian.
Energi kita untuk.
Kemudian melakukan hal hal.
Yang kemudian harus kita.
Lakukan energi kita.
Satukan semua, tidak perlu.
Kemudian hal-hal yang tidak perlu kita.
Tidak perlu kita perdebatkan karena banyak persoalan.
Bangsa ini yang kemudian harus.
Kita selesaikan. Misalkan masalah Papua.
Yang lain-lain misalkan ini kan lebih.
Harusnya itu lebih kita.
Fokuskan, sama-sama kita satukan.
Potensi semua stakeholder.
Anak bangsa ini ya.
Kemudian untuk menyongsong masa depan.
Kita yang lebih baik gitu.
Baik, terima kasih Pak Agus.
Surono atas pernyataannya dan juga.
Romo Beni, terima kasih sudah bergabung.
Bersama kami dan demikian.
Indonesia Forward malam hari ini.
Saya Ratu Nabila, terima kasih dan.